Calon Wakil Presiden Sandiaga Salahuddin Uno terus melakukan roadshow politik ke sejumlah daerah.
Sabtu malam, mantan Wakil Gubernur DKI Jakarta ini menjadi penyaji materi seminar di Sanur, Bali.
Kedatangan calon wakil presiden Sandiaga Uno disambut antusias oleh ratusan mahasiswa dan para pengusaha muda Bali.
Berbalut pakaian santai biru muda dengan udeng Bali berwarna putih.
Sandi menyajikan materi dalam seminar bertema menjadi pengusaha milenial berskala nasional.
Di hadapan peserta seminar, pasangan Prabowo Subianto ini banyak menjelaskan tentang perekonomian bangsa dan nilai tukar rupiah yang melemah.
Ia juga mengajak para milenial hidup berhemat dalam segala hal dan turut membantu pemerintah dengan tidak saling menyalahkan.
Ngomong tentang masa depan anak-anak muda, tadi anak-anak muda yang bikin closing statement sendiri, jadi sangat partisipatif, luar biasa buat saya sih.
Kaum milenial tentunya penting sekali.
Satu dari tiga pemilih ke depan itu adalah dari milenial.
Jadi ini generasi yang potensial untuk membawa bangsa kita untuk menjadi bangsa maju.
Oleh karena itu mereka harus punya keharusan untuk bermental positif.
Setelah menjadi pembicara seminar.
Pengusaha dan mengikuti lari maraton.
Bakal calon wakil presiden Sandiaga Salahuddin Uno juga melakukan belusukan ke pasar tradisional di Bali.
Dengan memakai kaos biru muda bertuliskan nama band Padi.
Serta bawahan celana hitam dan sepatu merah.
Sandiaga Uno tiba di Pasar Sindu, Sanur, Bali, Minggu pagi.
Berada di dalam pasar, mantan Wakil Gubernur DKI Jakarta ini langsung disambut oleh fans fanatiknya.
Mereka kemudian meminta foto dan berjabat tangan.
Namun ada juga mama yang tidak mengenali.
Wakil Presiden pasangan Prabowo Subianto ini. Menurut saya yang sangat penting sekali adalah menyapa seperti Ibu Wayan.
Di sini para pedagang di Pasar Sindu dan pasar tradisional lainnya di seluruh wilayah karena ingin mendengar bagaimana aspirasinya dan tentunya menginginkan bahwa ke depan ekonominya lebih baik, betul Bu ya? Ya, betul. Sejahtera, rukun, damai, banyak senyum ya. Iya, pas. Bagaimana nanti hasil pilpres di Bali, ya, keoptimisannya mungkin seperti apa? Ya, ini tentunya harus ya harus. Mengingat kita tahu keadaan